Dicoret satu nolnya.
Bukan, Bang Toib, bukan dicoret, dikurangin.
Sok Nih, bukunya nih.
Nah, nih, gini Kang.
Ini buku baru.
Jadi akang catat ulang.
Terus nolnya dikurangin.
Nah, pahamin gak?
Misalnya begini nih, Him.
1 juta itu jadi 100.000.
Gimana, Pok? Tabungannya banyak nggak?
Pasti ada catatannya kan? Pok Sopi ambil nggak?
Sopi gimana sih? Itu teh penting buat kita.
Aduh, gue gak kepikiran. Masalahnya Bang Sodikin gak punya tabungan.
Ya wes, kita mesti buru-buru ke sana.
Bang, tolong panggilin ojek yang lain ya untuk dua lagi.
Pok, di sini bertiga juga muat, Pok.
Eh, Bapak, emang Bapak pikir kita ini bertiga cabe-cabean apa?
Bang, ojek bang.
Kita mesti telepon Eni, Lina sama Sri.
Sebentar, Pak, sebentar.
Buruan, Pak, jangan lama-lama.
Kalau bukunya dibuang, nanti Wulan tidak percaya lagi seumur hidup sama Ambo.
Tapi kalau bukunya indah dibuang, habis semua uang ambo diambilnya.
Gak apa-apa, Bang Rus, diambil sedikit aja.
Nggak bisa, Tep. Indah kan bisa. Pasti diambil semua.
Uang ambo tabung untuk buka restoran.
Kalian ngobrol lah. Aku yang akan awasi si Ramu.
Bahaya kalau sampai dia tahu.
Bang Rustam, emang diambil sedikit aja nggak boleh?
Ruth, lu kagak tahu sih bunyi bini kita.
Indah kan bisa. Pasti diambil semuanya.
Untuk ya semuanya dihambur-hamburkan oleh mereka.
Untuk makan-makan, untuk belanja, beli taplak meja, apa saja dibelinya.
Bang, aku punya ide.
Papa setiap hari ditanyain katanya nggak punya uang, taunya punya tabungan.
Keterlaluan banget sih ngakunya nggak punya duit, ternyata punya tabungan.
Kalau si Sopi tahu gua nggak punya tabungan, panjang nih urusannya.
Bikin bawa mobil jangan sambil melamun, bisa tabrakan.
Nolnya kita kurangin.
Gini Bang Atep, jadi Bang Atep punya 10.000.
Nah, nolnya itu dikurangin jadi 1000.
Gue setuju tuh.
Gimana, Bang? Kenapa hanya dikurangi satu?
Kenapa nolnya tidak dikurangi dua saja?
biar lebih sedikit
Biar lebih sedikit.
Uang yang diambil sama istri-istri kitanya.

mana percaya bini gua
tadi tuh aku juga mau ngomong begitu

Makasih, Bang.
Mil, ini Rudy ada usul. Dia bilang kita catat ulang, tapi nolnya nanti dikurangi satu.
Nah, cakep tuh.
Bang Jamil setuju.
Beli buku baru.
Kamu sekarang beli buku yang baru.
Encang gua ya.
Awasi istri-istri kita.
Kalau mereka datang.
Langsung kasih kami tanda.
Macam mana kau ini suruh-suruh aku?
Ini demi Bang Jamil kamu.
Bang Jamil juga.
Buat Bang Jamil.
Aku kawal dia.
Di sini ya, jangan lupa ya.
Kasih kami tanda-tanda.
Cari muka saja.
Enggak.
Papa.
Jadi gitu, Kang.
Alah, masa sih segitu aja nggak paham nih loh.
Dicoret satu nolnya.
Bukan, Bang Toib.
Nah, nih, gini Kang.
Ini buku baru.
Jadi akang catat ulang.
Terus nolnya dikurangin.
Misalnya begini nih, Him.
100 ribu jadi 10 ribu.
10.000 jadi 1.000.
Nolnya dikurangi satu.
Oh, kalau itu mah saya paham.
Kamu jangan bikin gemas.
Kamu itu sudah salah.
Jangan bikin ambo emosi.
Ambo bisa berbuat anarki.
Masuk neraka nanti.
Depo, Depo, Pekapuran.
Depok, Depok, Pekapuran.
Alamak, datang dia rupanya.
eh tak bunyi lagi
Bunyi lagi.
Ah, harus aku latihan.
Terus si Togop ngapain?
Tiga.
Iya, tiga hantu kali tuh.